Dan atau pasal 5 ayat 1 huruf C.
Perpol Nomor 7 Tahun 2022 tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri. B.
Perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela.
Dua, mutasi bersifat demosi selama 2 tahun.
Bahwa dalam persidangan.
Pendamping terluka pelanggan pada dasarnya NRP 9706.
924 menyampaikan pembelaan dan menyerahkan secara tertulis dalam nota pembelaan.
Yang pada akhirnya menyampaikan kepada Komisi.
Hal-hal yang dapat menyebabkan.
Keputusan sidang komisi ini dibuat.
Dan sebagai tanda sahnya.
Selanjutnya ditandatangani oleh para anggota komisi.
Padahal dana batas tugas.
Wakil Ketua Komisi.
Selaku Ketua Sidang Komisi Kode Etik Polri.
Pertama kamu Jessica.

05.

Surat pernyataan. Pada hari ini Senin tanggal 12.
September 2022. Saya, nama Sada, pangkat Bharada NRP 97060924, jabatan Tamtama, Satuan Yanma Polri. Berdasarkan putusan Komisi Kode Etik.
Pelanggaran kode etik.
Tidak menjaga citra.
Dan kehormatan Polri.
Telah melakukan intimidasi.
Dan menghapus foto atau video.
Yang ada di HP.
Milik dua orang wartawan Detikcom.
Yang berisi gambar rumah pribadi.
Putusan hasil sidang Komisi Kode Etik Bharada S.
Perilaku melanggar dinyatakan.
Sebagai perbuatan tercela.
Untuk meminta maaf.
Di hadapan sidang KKEP.
Kepada pimpinan Polri.
Dan pihak yang dirugikan.
Selama satu tahun.